Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengaku mendapat arahan dari Presiden Joko Widodo.
Untuk melakukan penyemprotan uap air atau water mist dari atas gedung untuk mengurangi polusi udara.
Seberapa efektifkah cara ini kita akan bahas bersama Guru Besar Teknik Lingkungan ITB, Prof. Puji Lestari. Selamat malam, Prof.
Selamat malam, selamat malam Pak Reza. Iya.
Prof, ini salah satu alasan yang dilakukan adalah karena biayanya yang lebih murah dari modifikasi cuaca.
Namun memang seberapa efektifkah water mist ini untuk mengatasi polusi di Jakarta?
Halo, kedengaran suaranya?
Saya mendengar suara Prof dengan jelas, apakah Prof mendengar suara saya?
Iya, kedengaran. Ya, baik.
Baik, terima kasih Mas Rifa. Iya.
Jadi kalau kita lihat ini adalah yang diupayakan terakhir ya.
Kemarin sebelumnya adalah dengan water cannon.
Itu sangat tidak efektif karena dengan water cannon.
Sekarang dinaikkan ke atas gedung.
Nah, seberapa tinggi sebenarnya rooftop yang digunakan?
Karena mungkin bisa menurunkan, tetapi mungkin berapa lama bisa turun waktunya.
Sesaat dan berapa banyak air yang akan dibutuhkan untuk hal tersebut.
Karena yang namanya polusi udara itu adalah tanpa batas.
Jadi kalau kita menyemprot di rooftop misalnya, bagaimana yang di atas rooftopnya? Ya.
Bagaimana kita menyemprot di ya rooftop itu ketinggiannya berapa ya.
Jadi kalau polusi udara itu kan sebenarnya dari atas sampai ke bawah seperti kolom ya, seperti kolom.
Nah, namun kalau untuk jangka pendek saya kira masih memungkinkan.
Dalam menyemprot ini kan sebenarnya juga ada teknologinya, dalam arti kita
Menggunakan air itu harus berapa tekanannya, harus berapa nozzle atau bentuk droplet sebenarnya yang dibutuhkan.
Agar dia bisa lebih efektif di dalam menangkap partikulat.
Meskipun mungkin bentuk miss bisa saja ya mengurangi, tetapi barangkali efektivitasnya perlu kita kaji kembali.
Kemudian ketika tadi disampaikan turun sesaat berapa lama kemudian bisa naik lagi.
Karena jumlah airnya itu banyak sekali.
Kemudian mungkin apakah kita akan terus-menerus setiap hari, artinya jumlah air yang terbuang juga lumayan banyak.
Kemudian tentunya mungkin ada dampak yang lain, mestinya kalau kita akan terus banyak ya bisa menyebabkan banjir di bagian bawahnya gitu ya.
Kemudian juga yang jelas membuat humidity, kelembapan ya.
Kelembapan daripada.
Udara di sekitar bagian bawah terutama itu akan menjadi sangat tinggi.
Dan kelembapan yang tinggi ini juga tidak baik untuk meteorologi ya, karena nanti biasanya dengan kelembapan yang tinggi itu juga bisa.
Apa namanya, polutan tidak bisa naik karena dia lebih dingin dibandingkan di atasnya, udara di atasnya.
Nah, itu juga perlu kita pikirkan kembali.
Dan juga sebenarnya yang namanya partikulat.
Itu kan bisa dalam bentuk padat dan bisa dalam bentuk liquid atau cair ya.
Oke, Prof Puji, tadi kalau Anda katakan ini kemungkinan juga bisa akan mengurangi polutan.
Tapi seberapa persen akan menurunkan polutan PM 2,5 di udara di Jakarta?
iya iya maksud saya harus dievaluasi
Ya. Iya.
Ya, maksud saya.
iya iya maksud saya harus dievaluasi
Dievaluasi kembali apakah berapa lama sebenarnya dengan berapa air yang digunakan itu akan bisa menurunkan atau membersihkan udara itu berapa lama.
Kemudian kembali lagi karena sumbernya masih ada.
Sumber apa namanya, sumber polusi udaranya itu masih ada, belum berkurang ya.
Kemudian ketika dia di spray mungkin sementara kelihatannya bersih, tetapi sebenarnya barangkali belum bersih.
Partikulat yang lebih kasar itu bisa dibersihkan, tapi yang masih halus 1 mikron ke bawah itu masih kemungkinannya masih ada di sana.
Jadi itu mungkin kalau yang berkurang itu mungkin polutan-polutan yang lebih kasar.
Tapi mungkin yang 1 mikron ke bawah itu kemungkinannya masih akan ada.
Baik, Prof. Puji, apakah Anda juga mengetahui
Apakah memang ada kota atau negara lain yang pernah melakukan hal ini dan terbukti efektif begitu?
Ada sebenarnya beberapa, tapi ada banyak pro dan kontra juga ya.
Sebenarnya mestinya seperti di India dia menganggap tidak berhasil dengan baik.
Kemudian juga ada di Hong Kong yang menganggap Brasil.
Tapi juga ada orang yang menganggap bahwa itu membuang-buang air yang sangat berlebihan.
Karena akan berapa banyak air yang digunakan.
Jadi memang ada beberapa yang berhasil, beberapa yang juga tidak berhasil.
Itu tergantung dari intensitas polutannya, tergantung dari teknologi yang digunakan.
Karena kalau kita hanya nyemprot saja airnya, padahal untuk droplet itu, untuk partikel itu bisa ditangkap dan dihilangkan.
Itu harusnya ada ukuran droplet tertentu.
Nah, apakah kita nose atau itu bisa.
Menyemprot dengan sprinkle droplet yang ukurannya tertentu sehingga debu atau partikel yang ukuran 2,5 tadi bisa tertangkap dengan baik.
Oke, berarti memang tidak bisa sembarangan asal semprot begitu ya.
Harus ada penelitian lebih dalam lagi supaya ini lebih efektif begitu.
Tapi Prof, jika dibandingkan dengan modifikasi cuaca yang memang sudah dilakukan, mana yang akan lebih efektif?
Karena tadi dikatakan bahwa ini biayanya jauh lebih murah, hanya 50 juta rupiah saja.
Dibandingkan dengan modifikasi cuaca yang
Jauh lebih besar begitu.
Hujan itu jauh lebih tinggi.
Ya, karena kan jauh lebih tinggi jangkauannya daripada yang sekarang dilakukan hanya di rooftop misalnya.
Rooftop itu saya nggak tahu berapa meter.
Tapi kalau hujan paling tidak masih lebih tinggi lagi.
Jadi ruang bawah yang disemprot atau dibersihkan dengan hujan itu akan lebih luas.
Tentunya harusnya lebih efektif.
Tetapi tadi ya sudah.
Disampaikan bahwa biayanya terlalu mahal.
Prof Puji, kalau misalnya kita lihat memang dari data bahwa hampir separuh begitu.
Dari informasi atau data yang Anda dapatkan,
Apa cara yang paling cepat dan juga mudah untuk mengurangi polusi dan bisa menjadi solusi di Jakarta?
Karena sekarang begini.
Kalau kita kan harus tahu dulu nih.
Itu kan sebenarnya kita juga harus tahu dulu sebenarnya apa.
Kendaraan itu kendaraan jenis apa.
Ya. Apa yang menyebabkan?
Tentunya itu juga yang harus kita segerakan.
Kemudian misalnya kalau dari kajian yang pernah.
Kita lakukan itu adalah untuk partikulat ya.
Ini khususnya untuk partikulat itu adalah kendaraan angkutan berat dan juga kendaraan diesel.
Itu penyumbang terbesar dari transportasinya.
Kemudian kalau CO misalnya itu penyumbang terberatnya dari transport tapi sepeda motor.
Hidrokarbon juga begitu.
Jadi tergantung mana kita akan memprioritaskan.
Jadi kalau misalnya mau kita sasarannya kendaraan angkutan berat dulu, ya angkutan berat dulu yang kita fokus untuk ditangani.
Kemudian menyediakan tentunya transportasi publik yang aman, nyaman.
Sehingga bagaimana kita mendorong publik atau masyarakat itu mau berpindah mode.
Itu juga salah satu solusi yang cepat dilakukan kalau masyarakat mau berpindah mode.
Oke, baik. Berarti
Kemudian tentunya bahan bakar, Pak.
Bahan bakar, Mas.
Hmm.
Bakar yang lebih bersih ya, itu kalau untuk transportasi.
Berarti memang masih dibutuhkan kajian lebih dalam lagi untuk menemukan solusi bagi polisi di Jakarta.
Tadi kalau dikatakan memang nozzle-nya harus khusus.
Lalu ukuran dari partikelnya harus kecil biar bisa menangkap PM 2,5 tadi dan juga mungkin waktunya.
Karena dari informasi yang kami dapatkan juga ternyata pada malam hari.
Lebih tinggi dan lebih polutan.
Polusinya lebih banyak daripada siang dan juga pagi hari.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Guru Besar Teknik Lingkungan ITB, Prof. Puji Lestari.